Nyi Iroh mah sudah terbukti.
Tahan dengan segala cuaca.
Pan Nyi Iroh mah ahlina ahli.
Tidak usah bertengkar seperti ini.
Sudah aku bilang.
Tawanan Mongol ini kepada kalian.
Kalian sudah menjadi tawanan kami.
Ikuti aturan kami ya.
Itu, tutup keteknya.
Itu tidak sopan.
Kelihatan itu keteknya.
Nona yang cantik.
Sekarang aku serahkan.
Pemimpin pasukan kalian.
Kalian juga akan.
Kalian tidak bisa.
Lebih baik aku minta.
Bawa mereka semua.
Perlakukan mereka sebagai tawanan.
Kami mengucapkan banyak terima kasih.
Untuk kalian semua.
Terima kasih Kisanak.
Sudah membebaskan kami.
Dan ini adalah keponakan tercintaku.
Dan dia adalah calon raja.
Di Kerajaan Batu Jajar.
Aku tidak mengerti apa yang Kisanak bicarakan.
Asal kalian tahu.
Putra mahkota kerajaan Batu Jajar.
Telah gugur di peperangan.
Oleh kerajaan Mongol.
Dan mulai sekarang.
Tahta kerajaan Batu Jajar.
Harus segera digantikan.
Pengganti Jagur Dipa sekarang.
Adalah keponakanku tercinta, Raden Surawisesa.
Jika memang benar.
Raden Jagodipa benar-benar meninggal.
Raden Surawisesa menggantikan posisinya begitu saja.
Karena ini istana.
Aku tidak salah dengar.
Mohon maaf. Hei, kisanak-kisanak bodoh. Kalian
Jangan ingin menjadi pahlawan kesiangan orang-orang.
Bodoh. Ingat, kalau kalian tidak.
Nasibmu akan sama dengan dia.
Sekarang kau sudah tidak bisa ke mana-mana lagi.
Karena kau harus mati di tanganku.
Kau pikirkan saja.
Dengan nyawamu sendiri.
Kamu selamat, Rai.
Iya Raka, alhamdulillah aku baik-baik saja.
Aku senang melihatmu baik-baik saja.
Sekarang tinggal satu urusan kita.
Membantu Gagak Lumayu di Bukit Mandala.
Baiklah, kalau begitu kita harus membagi tugas.
Aku, Raka Walang Sungsang, Syekh Guru Nurjati, dan Paman Pendekar Gendang.
Kami akan pergi ke Bukit Mandala untuk membantu Rai Gagak Lumayan.
Baiklah, aku setuju, Rai.
Sedangkan Raden Jagurdipa, Atuya, dan para prajurit.
Sebaiknya kalian ke istana Batu Jajar.
Mengingat istana harus dikuasai.
Selagi Odaikan sedang memusatkan kekuatannya di Bukit Mandala.
Aku sependapat dengan Rara.
Kalau begitu, kita sepakat.
Aku harus segera memimpin pasukan.
Lebih baik sekarang kita bergegas ke Bukit Mandala sebelum semuanya terlambat.
Tapi bagaimana caranya, Raka?
Rai, Paman, Nyi Iroh dan Syekh Guru.
Kita akan menaiki awan ini ke Bukit Mandala.
Jagat Dewa Batara.
Aku harus segera menyelamatkan Dinda Kenteringmani.
Dinda Subang Larang, Dinda Kentring Manik, aku harus menolong mereka.
Naik awan seperti ini.
Kamu saja tuh yang mabuk.
Nyai Iroh mah sudah terbukti.
Tahan dengan segala cuaca.
Sudahlah, tidak usah bertengkar.
Sudah aku bilang.
Kau pikirkan saja dengan nyawamu sendiri.
Ini tidak bisa aku biarkan.
Aku harus memusatkan pikiranku.
Apa yang sedang dia lakukan?
Tenaga dalamnya.
Panjang jauh.
Besar dari yang sebelumnya.
Astagfirullahaladzim.
dinda para paraasionim hingga bidu
Astagfirullahaladzim, Raka. Bukankah itu Paman Waraka?
Senopati Ardalim dan juga Ratu Barunawati.
Raka, mereka dalam bahaya, Raka.
Astagfirullahaladzim. Mengapa ibunda seperti itu?
Gusti Ratu, ada apa dengan Gusti Ratu itu?
Raden, sepertinya ayahandamu membutuhkanmu.
Benar, Syekh Guru. Lebih baik kita menolong mereka.
Lawanku. Lebih baik kejar ayahanda.
Dia melarikan diri.
Pecundang Siliwangi.